Ya Allah, motor nih. Ya Allah, Pak.
Keluar, Pak.
Aksi nekat pengendara motor yang melaju di ruas jalan tol Jakarta Cikampek diabadikan salah satu pengendara.
Dalam rekaman terlihat petugas PJR mengejar pengendara motor yang melaju dari arah Jakarta menuju Cikampek, tepatnya di kilometer 30.
Petugas kemudian mengiring pengendara motor agar keluar di gerbang tol Cikarang Pusat.
Kepala Induk PJR Tol Jakarta Cikampek, Kompol Riki Akmaja melalui pesan singkat menyatakan,
Aksi pengendara motor terjadi pada 26 Maret 2020.
Kepada polisi, sang pengendara mengaku
Masuk ke jalan tol setelah mengikuti petunjuk peta digital.
Sang pengendara diperbolehkan pulang setelah menerima surat tilang.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, pengemudi truk ugal-ugalan di jalanan kota Surabaya.
Truk bahkan sempat melompat di sebuah lintasan kereta api di jalanan Kenjeran.
Aksi pengemudi ternyata dilakukan secara sengaja untuk kepentingan konten.
Para perekam video yang menggunakan motor ada di depan dan di belakang truk.
Terkait masalah truk oleng atau truk jumping yang diperkirakan berada di wilayah Surabaya.
Yang saat ini videonya sudah viral, kami dari Polrestabes Surabaya.
Khususnya Satlantas Polrestabes Surabaya sudah melakukan penyelidikan tentang hal ini.
Aksi berbahaya ini direkam pada 22 Maret lalu.
Satlantas Polrestabes Surabaya pada Senin telah mengidentifikasi.
Dan mengejar pengemudi truk ini karena melakukan aksi yang membahayakan pengemudi lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.